Lo mau semua orang benci gue?
Cukup ya, Elsa.
Gak usah memutarbalikan fakta.
Saya gak akan pernah percaya dengan kelicikan kamu.
Kasih tahu aja.
Biar dia puas.
Gue pernah tidur sama Elsa.
Kejadiannya udah lama.
Sekitar 4 tahun yang lalu.
Terus gue baru tahu kalau dia hamil.
Di situ gue tanggung jawab kok.
Dan gue baru tahu juga.
Ternyata Elsa keguguran.
Jadi dia minta sama gue.
Untuk tidak bertanggung jawab lagi.
Dari situ kita udah gak pernah kontekan lagi.
Kenapa tiba-tiba gue dipanggil ke sini lagi?
Saya cuma mau tanya satu hal.
Apa orang tua Elsa tahu soal ini?
Dan tahu soal Anda?
Belum sempat dikenalin ke mereka.
Ternyata Elsa udah keguguran duluan.
Kalau dia mencintai seseorang.
Udah jelaskan semuanya?
Jadi kamu itu sebenarnya.
Salah nuduh orang, Randy.
Lama-lama aku nggak tahan di sini.
Saya nggak bisa percaya gitu aja sama Mbak.
Saya butuh bukti.
Bukti gimana maksudnya?
Masa gue harus nunjukin bukti gue?
Ketika gue lagi berduaan sama Elsa di hotel.
Lo tuh maniak atau apa sih?
Ya, saya minta bukti.
Karena Mbak Elsa yang saya kenal.
Sangat pintar memutarbalikan fakta.
Cari kesalahan saya terus.
Bisa?
saya udah datengin orang ya
Masih mau maksa juga?
Mbak, lo sengaja ngajak gue ketemu di sini buat ngejebak gue.
Maksudnya apa sih?
Asal lo tau ya, gue udah percaya sama lo karena lo bukan pembunuh Roy.
Sampai gue udah nyeli.
Diselidikin sama suami gue, sama Rafael.
Tapi sekarang apa?
Mbak gak nuduh kamu ya, Elsa.
Mbak cuma pengen cari bukti doang.
Gak usah banyak alasan ya.
Gak usah ngebantah.
Lo mau semua orang benci gue?
Gak usah memutarbalikan fakta.
Saya gak akan pernah percaya dengan kelicikan kamu.
Dan saya juga masih nunggu bukti dari Anda, Mbak.
Perlu menyudutkan istri saya.
Sekarang sudah bisa membela istri Anda.
Seharusnya dari dulu.
Istri Anda terlalu licik untuk dibela.
Sorry.
Oke?
Gue ambil buktinya. Ada di laptop gue.
fotonya ada di sini
fotonya ada di sini
ini fotonya udah apa
Lama ya?
Bisa dilihat tanggalnya. 15.

Saya minta pembicaraan ini berhenti di sini.
Kalian semua tahu.
Dan saya tidak suka kalau istri saya diperlakukan seperti ini.
Anda sudah menghina istri saya.
Boleh kamu cari bukti.